Hutan bambu ini terletak di tepi Kali Cikarang di Desa Sukadanau, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Pengunjung dapat berfoto, memancing, atau sekedar bersantai menikmati udara segar.
Pengunjung yang datang ke sini tidak dipungut biaya sama sekali.
Tapi ada syaratnya, pengunjung harus menjaga kebersihan lingkungan.
Kawasan wisata ini tergolong baru, warga sekitar pun belum banyak yang mengetahuinya.
Dan kebetulan saya pengen coba, pengen tahu langsung, pengen melihat langsung bagaimana sih sebenarnya hutan bambu itu.
Lalu saya datang ke sini dan ternyata wow, cakep, nyaman.
Tak banyak yang tahu juga, berubahnya wajah hutan bambu Sungai Cikarang ini adalah berkat kerja keras dua vokalis The United Smokers, band bergenre punk rock.
Baik pribadi kita, keluarga kita, lingkungan kita itu.
Butuh udara segar ya kan, butuh tempat berekspresi, butuh hiburan.
Timbullah ide lah kita kan, kenapa itu ada tempat yang indah kalau menurut saya kan, dan perlu dilestarikan.
2 bulan melakukan aksi bersih-bersih, kini hutan bambu Kali Cikarang dapat dinikmati masyarakat.
Pengunjung yang datang juga menghidupkan perekonomian warga sekitar Kali Cikarang.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.